Ibu warga Palangkaraya ini bernama Titiwati, 37 tahun dengan bobot tubuh sekitar 350 kg atau jauh di atas rata-rata.
Titiwati sudah 6 tahun tak bisa berjalan.
Bahkan kesehariannya lebih banyak berbaring dengan posisi tengkurap.
Menurut ibu rumah tangga yang akrab dipanggil Wati ini, kegemukan pada tubuhnya mulai terjadi saat dia berusia 29 tahun.
Awalnya ia hanya berbobot sekitar 70 kg.
Namun setelah sering makan makanan ringan seperti camilan, gorengan, serta air es, berat badannya bertambah drastis.
Padahal di luar cemilan itu pola makannya sama seperti orang pada umumnya sebanyak 3 kali sehari.
Ya makin tahun makin besar besar besar kayak gitu aja. Kalau makannya? Makannya biasa. Normal, 3 kali sehari ya? Normal, gitu. Kadang-kadang tuh bisa 2 kali aja bang makan. Camilan? Cemilan yang kuat ulun sama air es. Oh, air es, camilan air es. Camilan tuh apa-apa aja? Seperti minuman, makanan kering, makanan.
Terus Bu, Ibu pengen sembuh?
Pengen sih sembuh, kayak dulu lagi, ibaratnya bisa jalan.
Wati sebelumnya pernah berupaya untuk menurunkan berat badannya dengan cara mengkonsumsi obat herbal.
Namun lantaran obat herbal tersebut mahal, Wati pun tak sanggup lagi untuk membelinya.
Sementara itu dalam keseharian Wati, dia
Selalu dibantu anak perempuannya, Herlina, mulai dari makan hingga mandi.
Terus Erlina ngelayani ibu setiap hari bosan nggak?
Insya Allah enggak aja bosan.
Apa-apa yang diperlukan ibu biasanya?
Kalau mau mandi pasang selangnya.
Gitu ay. Tiap hari seperti itu.
Nggih, jadinya sehari-hari itu di rumah aja.
Kendati pasrah dengan keadaan ini,
Herlina sangat berharap sekali ibunya bisa kembali normal seperti sedia kala dengan berat badan 70 kg.
Samsudinor, Kapuas, Kalimantan Tengah.